Informasi selanjutnya datang dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Yang menyalurkan bantuan untuk korban longsor di Kampung Gintung,
Desa Cibenda, Kecamatan Cipongkor, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB Suharyanto.
Meninjau posko pengungsian korban longsor di Kampung Gintung.
Dalam kunjungannya ini sekaligus untuk menyalurkan bantuan.
Berupa dana siap pakai sebesar 250 juta rupiah.
Dan logistik untuk kebutuhan korban longsor.
BNPB juga akan memberikan bantuan perbaikan atau pembangunan rumah.
Yang akan disesuaikan dengan tingkat kerusakan.
Mulai dari 15 juta rupiah rusak ringan,
Dan 60 juta rupiah rusak berat.
Suharyanto mengatakan BNPB siap membantu proses relokasi.
Bagi korban yang rumahnya rusak.
Ini.
Masih ada waktu 4 hari, kalau golden time-nya 7 hari ya.
Kemudian untuk pengungsi juga kita yakinkan.
Untuk kebutuhan dasarnya terpenuhi.
Dan dari dialog kepada masyarakat.
Masyarakat ini juga takut ya untuk kembali ke rumah masing-masing.
Karena khawatir ada bencana longsor susulan.
Bekerja sama dengan BMKG untuk cuaca, khususnya untuk hujan.
Ini akan kita upayakan untuk dikurangi menggunakan teknologi.